Pemerintah menyalurkan bantuan pangan non-tunai kepada masyarakat peserta keluarga penerima manfaat atau KPM.
Penyaluran bantuan tiap bulan tersebut dilakukan melalui Kartu Keluarga Sejahtera atau KKS.
Pada Kamis 23 Februari 2017, di Gor Popki Cibubur, Jakarta Timur, Presiden Republik Indonesia Joko Widodo memberikan secara simbolis bantuan pangan non-tunai atau BNPT kepada sejumlah ibu.
Skema non-tunai ini merupakan upaya reformasi program subsidi beras sejahtera yang sebelumnya dibayarkan secara tunai.
Masyarakat khususnya para ibu dapat menggunakan KKS untuk membeli.
Bahan pangan di elektronik warung gotong royong atau yang lebih dikenal dengan nama Iwarung.
Bantuan secara non-tunai hanya untuk membeli bahan pangan, sehingga uang bantuan tidak disalahgunakan.
Sementara peran Bank Indonesia dalam program bantuan pangan non-tunai melalui KKS ini adalah memberi kemudahan bagi masyarakat dalam proses perbankan, sehingga penyaluran bantuan semakin efektif dan efisien.
Dengan sistem bantuan seperti ini, masyarakat dapat menggunakan secukupnya dan berlatih tidak konsumtif.
Bantuan melalui kartu juga jauh lebih aman dibandingkan membawa uang tunai.